Terima kasih, Bi.
Untuk terakhir kalinya.
Itu balasan dari.
Orang-orang yang berani menolak perintahku.
Jadi mereka orang-orang Singosari.
Menyesal aku sudah menolong mereka.
Kamandanu, Raden.
Aku kagum pada keberanianmu.
Dan juga kepedulianmu terhadap orang yang membutuhkan pertolongan.
Saya hanya sedikit membantu Raden.
Apa yang kau lakukan itu luar biasa.
Aku aturkan terima kasih.
Tubuhku sakit.

Gerobak itu, Guru. Mari.
Guru.
Luka kalian cukup serius.
Kita harus mencari tabib di perkampungan terdekat.
Daerah apa ini?
Ini desa Kurawan, Raden.
Bukankah ini tempat tinggalnya?
Empu kepercayaan istana.
Saya Putra Empu Hanggareksa.
Jagat Dewa Batara.
Oh, jadi kau saudara dari
Dia adalah kakak kandung saya.
Yang barusan lulus menjadi Dharma Putra.
Dia lulus sebagai peserta terbaik.
Memiliki dua putra.
Aku tidak menyangka.
Bisa bertemu dengan putra Empu Hanggareksa di sini.
Tolong antarkan kami ke rumahmu.
Aku ingin bertemu dengan Paman Empu Hanggareksa.
Sekalian mengobati luka mereka.
Aku sudah temukan pemuda itu.
Aku sudah temukan pewaris.
Jurus Naga Puspa.
Semoga saja para penduduk tidak curiga.

Aku sadar tanganku telah merusak keindahan pelangimu.
Tapi semua itu kulakukan.
Karena tak mampu.
Kubendung gelombang cintaku padamu.
Kata dan tindakan apa pun.
Demi reda amarahmu.
Seharusnya tidak berkelahi.
Dengan Anggir Kamandanu.
Kamandanu yang kurang ajar, Bi.
Dia menyerangku lebih dulu.
Kenapa Anggir Kamandanu menyerangmu?
Karena dia ingin merampas lencana Dharma putraku, Bi.
Terima kasih, Bi.
Bayar pajak kalian.
Saya belum punya uang, Tuan.
Saya belum mempunyai uang.
Jangan banyak bicara.
Cepat bayar pajak kalian.
anak universitas kitab
Siapa kalian? Beraninya mencampuri urusan kami.
Kalian seharusnya melindungi rakyat.
jangan lagi temperatura
Tutup mulut kamu. Jangan banyak bicara.
Kurang ajar. Kami akan lapor ke Gusti Adipati. Beritahu ke Adipati kalian.
Kalau ingin tahu siapa aku, temui aku di rumah Empu Hanggareksa.
Untuk kalian berobat.
Uang emas. Uang emas. Siapakah Kisanak? Pura-pura, Den.
Beliau itu junjungan kalian. Beliau Raden Dyah Wijaya, putra mantu Gusti Prabu Kertanegara.
Jangan menyembahku seperti itu.
Atas nama Kerajaan Singosari.
Dan Ayahanda Prabu Kertanegara.
Aku minta maaf yang sebesar-besarnya.
Atas perilaku pejabat yang sewenang-wenang.
Aku tahu ini tidak sesuai yang diharapkan.
Banyak pejabat yang menggunakan kekuasaannya.
Semoga dengan uang ini.
Bisa mengurangi beban kalian.
Terima kasih, Raden.
Dia tidak seperti pejabat Singosari yang lain.